Inilah video amatir viral yang memperlihatkan aksi seorang gadis berusia 16 tahun.
Yang sedang mengemudikan sebuah truk pada Sabtu siang.
Berlagak layaknya seorang sopir profesional.
Gadis warga Desa Tegalarum, Kecamatan Bendo, Magetan tersebut.
Mengemudikan truknya dengan kecepatan tinggi sambil bermanuver zigzag.
Sementara dua temannya mengendarai sepeda motor sambil mengabadikan aksi sang gadis.
Yang melaju di Jalan Raya jurusan Madiun, Surabaya tersebut.
Namun naas, truk yang dikemudikannya tersebut hilang kendali dan menabrak trotoar.
Serta pot bunga di Simpang 4 Desa Dumpil Madiun. Masuk trotoar pertigaan.
Beruntung, pengemudi itu selamat. Selatan Nogojigo.
Tak lama kemudian, polisi datang ke lokasi dan mengamankan pengemudi truk bersama teman-temannya. Untuk driver perempuan. Informasi dari
Termasuk pemilik truk tersebut.
Kepada petugas, gadis ini mengatakan nekat mengemudikan truk secara ugal-ugalan.
Demi konten untuk mengikuti kontes di media sosial.
Kendaraan truk yang dikemudikan oleh saudari Ainun tersebut.
Membuat video yang akan digunakan untuk pribadinya dari hasil keterangan kita.
Kemudian terjadi oleng di perempatan tersebut.
Polisi mengimbau kepada masyarakat khususnya pengguna jalan untuk tidak ugal-ugalan di jalan.
Sebab hal itu tidak hanya membahayakan keselamatan diri,
Namun juga pengguna jalan lainnya.
Inam Tohari, Madiun, Jawa Timur.